Kita mulai saja informasi pertama. Akibat berebut gunungan hasil bumi, sejumlah anak-anak di Desa Kedanyang Gresik terjepit dan juga terjatuh.
Mereka begitu tidak kapok dan terus berdesakan untuk mendapatkan sayur dan buah-buahan yang sudah diarak.
Begitu selesai dibacakan doa dan diarak, ratusan anak langsung berebut gunungan hasil bumi yang berisi sayur mayur dan buah-buahan di atas panggung.
Bahkan saking semangatnya, ada anak-anak yang terjepit dan terjatuh saat berebut.
Meski demikian, anak-anak ini tidak kapok dan justru bangkit lagi untuk kembali ikut berebut hingga membuat panitia kewalahan.
Panitia juga membantu melemparkan sejumlah hasil bumi kepada anak-anak lainnya agar tidak ikut berdesakan.
Hasilnya kurang dari 10 menit, gunungan ludes tak tersisa.
Panitia belakang nggak oleh. Nah, awas. Oke. Rebutan apa ini?
Rebutan buah-buahan dan sayur-sayuran.
Tradisi sedekah bumi ini digelar sebagai wujud syukur atas melimpahnya hasil panen tahun ini di desa.
Kedanyang, Kecamatan Kebomas, Kabupaten Gresik.
Di Tulungagung, ribuan warga rela berdesak-desakan dan mengantri sejak pagi demi mendapatkan sembako gratis yang dibagikan Klenteng Cho Ti Kiong.
Tak hanya orang dewasa, anak anak dan balita juga ikut mengantri berjam jam di aula kelenteng.
Meski ada yang terjepit dan berdesak-desakan, namun pembagian sembako gratis berisi beras, mie instan, minyak goreng dan buah-buahan berjalan lancar.
Pembagian sembako ini merupakan rangkaian.
Acara sembahyang rebutan atau potao untuk memberikan sesaji kepada arwah para leluhur agar tenang di alam baka.